Kondisi tangan terikat dan mulut dilakban. Di sekujur tubuh korban juga ditemukan sejumlah luka dan memar.
Menurut saksi, saat ditemukan, korban dalam kondisi meringkuk.
Memang sudah terikat, Memang sudah terikat.
Gitu aja pokoknya. Cuman saya nggak berani, tolonglah ditutup aja. Saya bilang.
Polisi yang tiba di lokasi langsung melakukan identifikasi.
Namun belum memastikan penyebab kematian korban.
Ditemukan mayat seorang laki-laki.
Yang berumur kurang lebih sekitar 30 sampai dengan 35 tahun.
Kemudian berperawakan sedang.
Rambut sedang, lurus.
Kemudian pada bagian dada sebelah kanan ada tato bergambar naga.
Dalam posisi meninggal ditemukan di Jalan Mancong RT 2 RW.
1, Kelurahan Melong, Kecamatan Cimahi Selatan.
Untuk identifikasi lebih lanjut.
Korban dibawa ke Rumah Sakit Sartika Asih, Kota Bandung.